Dua pelajar asal Tridaya Sakti, Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi.
Mendatangi Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Bekasi.
Kedatangan anak berusia 15 dan 9 tahun tersebut.
Guna menyerahkan celengan kepada Direktur Utama RSUD Kabupaten Bekasi.
Mereka mengaku menabung di celengan hingga 3 tahun.
Uang yang ditabung rencananya akan digunakan untuk keperluan mendesak.
Termasuk pulang kampung saat Lebaran.
Dana sumbangan dari kedua anak ini akan diberikan alat pelindung diri.
Sering ngeliat di TV juga kan para tenaga medis.
Udah berjuang berat, terus juga kakak saya ada yang jadi dokter juga.
Terus dia juga ikut merawat pasien COVID-19.
Saya melihatnya itu jadi tergugah hatinya pengen ngebantu para tenaga medis.
Dengan isi celengan senilai Rp2.200.000.
Mereka berharap mampu membantu mengurangi.
Risiko penularan corona di kalangan tenaga medis yang kini turut mengalami peningkatan.